Bu, motornya diparkir di sini aja.
Gak usah dibawa masuk ke pasar.
Teliti sebelum membeli.
Kamu kenapa senyum?
Meragukan keseriusan saya?
Bukan meragukan keseriusan.
Tapi meragukan hasilnya.
Yang namanya teman harusnya ngasih support.
Yang namanya teman, selain harusnya ngasih support, juga harus suka ngingetin.
Supaya nggak melakukan usaha yang bakal sia-sia.
Kapan Wahyu mau ketemu?
Suruh dia datang besok.
Sampai juga kamu ke sini.
Untung ketemu di jalan.
Jadi saya nggak susah-susah nyari rumah Akang.
Kita ke rumah saya.
Saya pulang aja ya.
Kamu ada di depan saya.
Dan kelihatannya baik-baik aja.
Mau dihitung dulu?
Gimana kabar Serena?
Saya nanya kabar Serena.
Kok kamu gugup?
Kamu di mana?
Bisa kedengeran jelas gak?
Suruh Abah datang ke rumah. Hah? Tadi katanya bisa kedengeran jelas. Iya, jelas. Kok barusan bilang hah?
Aku cuma agak kaget aja.
Jadi gitu ceritanya, Kang.
Saya udah nunggu lama cerita ini.
Kamu gak tahu harus gimana.
Kamu yang salah.
Kamu gak bisa menjaga perasaan dan kepercayaan dia.
Kamu punya dua pilihan.
Kamu jadi orang yang bersalah dan kalah.
Pergi meninggalkan dia.
Atau kamu berjuang untuk mengembalikan perasaan dan kepercayaan dia?
Bukan demi kamu atau dia.
Tapi demi anak-anak kalian.
Dia terlalu cantik.
Dia terlalu baik.
Jangan bikin dia jadi orang yang akan dibenci istri kamu.
Mungkin dia sekarang akan terluka, tapi nggak apa-apa.
Nanti juga lukanya bakal sembuh sendiri.
Ketika nanti dia bertemu lelaki lain yang lebih baik dari kamu.
Saya butuh Serena.
Dia sudah terbukti bisa membesarkan bisnis kita.
Tapi saya punya tanggung jawab yang lebih besar.
Membantu menyelamatkan kamu.
Menyelamatkan rumah tangga kamu.
Menyelamatkan keluarga kamu.
Minta Serena keluar dari bisnis kita.
Atau kamu yang keluar?
Kemarin saya kecolongan.
Kamu tenang saya.
Terus kamu kabur.
Mau nendang saya.
Wahyu disuruh datang ke rumah ketemu Abah.
Wahyu pernah nanya kalau dia mau nikah sama aku.
Aku mau apa enggak.
Terus aku lapor sama Abah.
Kayaknya Wahyu mau ditanya-tanya sama Abah.
Wahyu mau disuruh ketemu Abah?
Aja.

kalau kau tidak
Iuran.
gimana tarik yuran